Jalur Sikunang Citerus longsor.
Inilah kondisi longsor dan banjir yang terekam kamera ponsel warga.
Di dataran tinggi Dieng, Kecamatan Batur, Banjarnegara, Rabu sore.
Banjir. Jalur Pakisan.
Tebing setinggi sekitar 15 meter longsor hingga menggerus badan jalan.
Akibatnya, dua sepeda motor dan satu mobil terbawa longsor.
Pengendara sepeda motor yang nekat menerobos banjir pun nyaris terseret arus air yang deras.
Banjir setinggi 50 cm juga menggenangi jalan utama di pintu gerbang.
Kawasan wisata dataran tinggi Dieng dan sejumlah rumah warga.
Hal ini menyebabkan kendaraan yang melintas terjebak banjir.
Dan sempat membuat macet arus lalu lintas.
Warga diminta waspada karena hujan diperkirakan masih terus turun.
Diguyur hujan lebat, sejumlah kawasan di tengah kota Surabaya, Jawa Timur.
Kembali tergenang banjir setinggi 40 cm pada Rabu siang.
Di antaranya Jalan Embong Gayam, Jalan Embong Sawo, serta Jalan Tidar Sisi Timur.
Untuk mempercepat surutnya genangan banjir, Pemkot Surabaya mengerahkan sejumlah kendaraan.
Dinas Pemadam Kebakaran untuk menyedot air di saluran-saluran yang ada di kawasan banjir.
Menurut warga setempat, meskipun saluran air sudah dibersihkan pekan lalu,
Kawasan ini masih menjadi langganan banjir.
Banjir rasanya mriki. Apa?
Karena selokannya atau gimana, Pak ya?
Ya, nggak tahu, kan baru.
Saja dibersihkan ini, selakanya ini.
Baru satu mingguan lah ini dibersihkan selokannya sampai sana, sampai sini.
Beginilah suasana banjir yang merendam Dusun Tugurejo, Kecamatan Siwalan, Pekalongan, Jawa Tengah, Rabu siang.
Sebagian besar warga setempat mengungsi, terutama wanita, lansia, dan balita. Bensin apa?
Banjir di dusun ini sudah biasa terjadi sejak 5 tahun terakhir.
Menurut warga, biasanya banjir baru akan surut dalam seminggu.
Petugas Polres Pekalongan melakukan patroli di rumah-rumah warga yang tergenang banjir menggunakan perahu karet.
Polisi juga membagikan makanan kepada warga yang masih bertahan di rumahnya.

Dari data BPBD Kabupaten Pekalongan, banjir menggenangi 4 kecamatan, yaitu Kecamatan Siwalan, Kecamatan Sragi, Kecamatan Tirto, dan Kecamatan Wonokerto dengan ketinggian 10 hingga 90 cm.
Tim Liputan CNN Indonesia.